Terus ngapain kamu bawa dia kemari?
Soalnya tadi udah kemaleman, Bu.
Udah gitu dia masih diuber-uber sama penculiknya.
Ya udahlah Bu, biarin aja dia nginep semalam di sini.
Dulu, Ibu lihat dulu bentuknya.
Duh, lo kenapa masih ngikutin gue sih?
Gue tuh mau balik, udah malam.
Mending lu balik juga sana.
Eh, mau ke mana sih?
Lu tuh gak denger ya?
Gua tuh mau balik ke rumah.
Lo juga punya rumah kan?
Ya udah balik ke sana.
Minta jemput sama bokap nyokap lo, ya.
Gue gak mau pulang ke rumah.
Lo pura-pura jadi orang yang mau nyulik gue.
Dan gue bakal bayar lo sama besarnya kayak.
Dari pembayaran gue ke lo.
Lo bisa beli beribu ribu gerobak cireng.
Tapi lu catat.
Gua.
Gak mau terima duit sepeser pun dari lo.
Gak ada niat lain.
kau lo ga ada bener
Ayo.

Bye.
Kok lo ngadep
Jangan keras-keras.
Ini.
Itu rumah.
Atau bukan?
Iya, rumah gua.
Ya harusnya nyantai.
Santai dong. Jangan keras.
Keras.
Tipe gue bagus.
tuh itu emang lo
Iya. Bagus. Bagus.
Bagus ya.
Pulang jam segini lalu bawa perempuan.
Siapa ini perempuan?
Jangan-jangan ini perempuan.
Kamu udah berbuat macam-macam sama dia.
Hah? Terus kamu bawa ke sini.
Terus kamu mau minta restu sama ibu gitu?
Abi.
Saya.
Ibu lu kenapa sih?
Lepas dulu, lepas, tenang, tenang dulu.
Bilangin dulu, denger dulu.
Emosi, emosi, Bu.
Orang ini tadi mau diculik.
Aku tuh nolongin dia, ketemu dia juga di jalan kok.
Aduh, perempuan jalanan.
Ketemu di jalan kan?
Kamu kenalan dulu sama ibu saya.
tunggu tunggu tunggu
Ibu tenang aja ya.
Saya sama anak ibu itu sama sekali enggak.
Ya, ini namanya juga keadaan yang saya sebenarnya tuh nggak rencanain.
Tapi ternyata terjadi juga.
Jadi mau gak mau ya harus dijalankan.
Terus ngapain kamu bawa dia kemari?
Tadi udah kemaleman, Bu.
Udah gitu dia masih diuber-uber sama penculiknya.
Ya udahlah, Bu.
Biarin aja dia nginep semalam di sini.
Ibu lihat dulu bentuknya.
Selamat tidur ya, Ibu.
Baju lain ya? Udah pakai. Kalau nggak suka ya nggak usah.
Kami semua meleset, Bos.
Heh, denger ya.
Gue bayar lo itu bukan buat minta maaf.
Sekarang lo cari Juna.
Aku harus berhasil menculik Yuna.
Supaya aku bisa menghancurkan bisnis Fajar.
Kok nggak ada?
Yuda pergi pas kamu lagi mandi.
Mau cari gerobak cirengnya waktu ketinggalan.
Saya nggak enak jadinya karena kejadian itu.
Bener-bener gak ngerencanain. Ya anggap aja itu musibah. Itu.
Bye.
Ini apaan sih?
Celaka kalau nggak ada lo.
Kalau jemur tuh yang benar.
Tuh gerobak lo udah ada?
Masih utuh, alhamdulillah.
Itu orang kemarin ngejar-ngejar lu tuh siapa sih ya?
Ya kalau gue tahu.
Gue gak bakalan kabur.
Iya gak sih?
Padahal gue tuh bilang ya sama si Mr. X.
Kalau gue tuh cuma mau pura-pura diculik.
Tapi malah didatengin tuh preman.
malah didatengin tuh pratik
Mana gede-gede banget lagi.
Udah zaman now.
Masih aja suka ngerepotin orang tua.
Gak kasihan apa sama mereka?
Supaya gue dapet perhatian dari orang tua gue.
Paling enggak tuh mereka tuh peduli sama gue tuh ada di mana.
Gue udah semalaman hilang.
Tapi orang tua gue sama sekali gak ada nyariin.
Jangan boy.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Aku ganggu gak?
Oh, enggak, enggak.
Ini aku bawain kamu nasi uduk.
Masih panas loh, dimakan ya.
Tiap pagi dibawain sarapan.
Oh, itu Yuna.
Jadi dia nginep sini?
Iya, dia itu.
Kan anaknya temennya ibu.
Nah, dia punya orang tua.
Ibu sama bapaknya.
Nah, itu mereka lagi keluar kota.
Jadi Yunanya tinggal di sini dulu sementara.

aku langsung aja ya
takutnya aku telat le kesalahan

kalau kamu tak pandang

itu unik liakter